Rumah Sakit Umum Daerah Abdul Muluk, Bandar Lampung.
Berjanji akan menjatuhkan sanksi terhadap supir ambulans.
Yang diduga meminta bayaran kepada keluarga pasien.
Rabu kemarin, seorang ibu terpaksa membawa pulang
Bayinya yang telah meninggal dunia dengan angkutan umum.
Dan foto sang ibu memangku bayinya di angkutan umum tersebut.
Kemudian viral di media sosial.
Beberapa hari terakhir, media sosial dihebohkan foto.
Seorang ibu membawa bayinya yang sudah meninggal dunia.
Di angkutan kota.
Peristiwa yang terjadi di Bandar Lampung pada Rabu petang itu.
Pertama kali diketahui dari akun seputar_Lampung.
Di media sosial Instagram.
Bayi berusia 1 bulan bernama Berlin Istana meninggal dunia.
Di ruang perawatan intensif RSUD Abdul Muluk, Bandar Lampung.
Sebelumnya, Berlin dirawat di RSUD karena kelainan bawaan meningocele.
Ibu sang bayi Delvasari yang berobat menggunakan BPJS.
Mengaku terpaksa membawa pulang jenazah anaknya.
Karena tidak mampu membayar biaya sewa ambulans sebesar 2 juta rupiah.
Menurut Direktur Pelayanan RSUD Abdul Muluk Bandar Lampung,
Bayi Berlin tidak mendapatkan layanan ambulans bukan karena berobat dengan BPJS.
Peristiwa itu terjadi karena ada miskomunikasi.
Antara orang tua anak dan sopir ambulans rumah sakit.
Saat itu, pihak keluarga diminta melengkapi data.
Karena bayi didaftarkan berobat di RSUD dengan kartu BPJS milik ibunya.
Jadi pasien yang sudah meninggal itu kita pulangkan.
Dengan mobil jenazah.
Jenazah sudah sampai di tempat mobil.
Memang ada sedikit miss di situ bahwa ada sedikit perbedaan antara nama.
Jadi masalahnya adalah.
Adanya oknum yang tersebarkan di media sosial.
Beliau oknum tersebut meminta dengan nilai tertentu, itu ternyata oknum.
Delvasari adalah warga Gedung Nyapah, Abung Timur, Lampung Utara.
Semula ia berencana menggendong anaknya hingga ke kampung halamannya.
Yang berjarak sekitar 100 km dari Bandar Lampung.
Namun, saat tiba di Tugu Raden Intan yang berjarak sekitar 7 km dari RSUD,
Sopir angkot menelpon call center ambulans milik pemerintah Kota Bandar Lampung.
Akhirnya pulang dengan ambulans gratis milik Pemkot.
Dan saat ini kita terhubung dengan orang tua bayi yang jenazahnya sempat dibawa melalui angkutan umum.
Selamat malam Pak Ardiansyah.
Iya, kami turut berduka cita dengan meninggalnya bayi Berlin Istana, Pak.
Bagaimana saat ini keadaan keluarga?
Ya, keadaan sedih, Pak.
Iya Pak, kalau bisa cerita sedikit tentang bagaimana sebenarnya kronologis dari peristiwa kemarin.
Apakah benar saat akan dibawa dengan ambulans ada oknum atau sopir ambulans yang kemudian meminta biaya tambahan?
Ada.
Ya betul, Mbak.
Iya, bisa diceritakan Pak berapa yang dimintai dan seperti apa?
Baru masuk ambulans kemudian langsung dimintai atau seperti apa, Pak?
Oh, begini ceritanya.
Jadi saya itu ketemu sopir ambulan.
Jadi misalnya kita dua ya musyawarah kayak itu, ngurusin surat menyurat itu.
Nah, dalam surat menyurat itu satu atas nama Ibu Bayu Deltasari.
Yang satunya pakai BPJS atas nama Berlin Istana. Nah, itu yang jadi permasalahannya.
Jadi karena ada perbedaan nama, kemudian supir tersebut tidak mau atau tidak bisa mengantarkan jenazah.
Iya, kemudian apakah Bapak sudah berkomunikasi dengan pihak rumah sakit setelah peristiwa ini terjadi, Pak?
Iya, udah komunikasi.
Istilahnya itu, kalau dari rumah sakitnya, istilahnya pelayanannya bagus, baik.
Nah, tapi karena masalah nama antara ibu, bayi dan anaknya itu melalui BPJS.
Itu yang jadi permasalahan.
Dan kalau umum misalnya, kalau umum ya diminta uang 2 juta gitu.
Baik, kalau dari rumah sakit tidak ada masalah begitu ya, namun karena ada oknum tersebut yang meminta biaya tambahan sebesar 2 juta kepada Bapak.
Ya, kemudian apa yang akan dilakukan oleh pihak keluarga selanjutnya, Pak, dengan kasus ini?
Nah, setelah kejadian tersebut, saya ngambil tindakan.
Sedang anak saya bayi Bel ini.
sedangkan anak saya bayi berlin istana
sedangkan anak saya bayi berlin istana
Saya suruh turun.
saya sudah turun dari atas ambulan

Kebetulan pas naik mobil angkot, nyetop mobil angkot itu.
Kata supirnya, saya tanya, bisa nggak bawa jenazah bayi?
Baik, kemudian apakah benar gubernur dari ini sudah bertemu dengan Bapak begitu?
Karena adanya masalah ini?
Ini
Oh, begini ceritanya, pas kita orang di atas angkot, ada seorang ibu yang menawarkan jasanya, katanya ada, kan kita orang naik mobil angkot, katanya kok nggak naik mobil ambulan dari rumah sakit Abdul Muluk.
Nah itu karena permasalahan yang tadi, masalah surat menyurat tadi.
Nah, udah itu ibu itu memberi nomor, katanya ambulan gratis.
Ini dikasih dia, langsung saya telepon gitu, Mbak.
Baik, jadi pihak rumah sakit juga sudah bertemu dengan Bapak setelah kejadian ini?
Dari pihak rumah sakit, nah saya jelasin tadi pas begitu saya dikasih nomor sama ibu itu, ambulan gratis, langsung saya telepon.
Di dalam perjalanan mobil angkot itu, nyampe saya di Tugu Raden Intan.
Menit kemudian datang mobil ambulan tersebut.
Baik, jadi sudah clear begitu ya Pak masalahnya dengan rumah sakit juga sudah datang begitu mau minta maaf kepada Bapak?
Baik, terima kasih atas waktunya Pak Ardiansyah.
Semoga keluarga diberi kekuatan dan ketabahan.